Hari ini, Front Pembela Islam berencana menggelar aksi di depan kantor majalah Tempo.
Akun resmi Koran Tempo mengunggah kartun yang menggambarkan seorang pria.
Mengenakan pakaian agamis dengan tutup kepala berwarna putih.
Pria tersebut duduk berhadapan dengan seorang wanita berbaju merah.
Dan keduanya tampak berbincang.
Kartun yang dimuat di majalah Tempo edisi 26 Februari 2018 ini.
Dianggap melecehkan pemimpin FPI Rizik Syihab.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Jumlah peserta yang akan mengikuti aksi tersebut diperkirakan mencapai 500 orang.
Para pendemo menuntut Tempo memberi penjelasan tentang karikatur yang dibuat oleh Tempo.
Mereka juga menuntut pemimpin redaksi majalah Tempo meminta maaf dan mengaku bersalah.
Ya, sudah ada koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi.
Di kantor Tempo. Femi, selamat siang.
Bagaimana ini persiapan aksi demo?
Dan kira-kira menurut informasi yang Anda dapatkan,
Berapa banyak peserta aksi yang akan menghadiri demo hari ini?
Ya, selamat siang, Fani.
Kalau Anda bertanya apa yang dipersiapkan untuk menghadapi aksi demo.
Dari Laskar Pembela Islam atau sayap Ormas Front Pembela Islam.
Yang memang direncanakan hari ini akan menggelar aksi.
Damai ke kantor majalah Tempo.
Yang ada di Jalan Palmerah, Jakarta Selatan ini.
Kalau kita lihat di belakang saya ini, seluruh persiapan sepertinya memang sudah bisa dikatakan hampir selesai.
Karena memang sejak tadi pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Personil pengamanan ini sudah mendatangi Gedung Tempo dan ini sudah melakukan sejumlah persiapan.
Sedikitnya ada 3 kompi dari Sabara dan juga.

Kebayoran Lama, dari Polsek, dari Polres Jakarta Pusat maksud saya.
Ini juga sudah standby di lokasi untuk menunggu seperti apa nanti aksi berlangsung.
Kalau kita lihat di sepanjang jalan dari kawasan Petamburan, Jakarta Pusat hingga ke Palmerah ini.
Memang tidak ada pengamanan khusus.
Kita tidak melihat ada pengalihan arus lalu lintas di sana.
Tidak ada penempatan.
Petugas kepolisian di sana.
Dan bahkan tadi kami sempat menyambangi kantor DPP FPI yang ada di Petamburan.
Juga belum terlihat ada aktivitas atau kerumunan masa demonstran di sana.
Memang klaim dari pendemo akan menghadirkan hingga ribuan orang untuk mendatangi Gedung Tempo ini.
Namun sampai saat ini jelang pukul 12 siang ini belum terlihat ada tanda-tanda.
Dari kedatangan mereka.
Meski begitu, seluruh persiapan sudah dikatakan cukup maksimal di Gedung Tempo ini.
Ya, Femi, tadi Anda sempat menyebutkan ini memang sudah ada persiapan.
Dan juga dari pihak majalah Tempo juga sudah menghadirkan petugas pengamanan.
Dan juga apa saja ini terkait tuntutan para pendemo dan untuk hari ini.
Itu apa saja yang menjadi klarifikasi?
Tuntutan juga sudah di.
Disampaikan oleh pendemo.
Dan kalau dari kantor majalah Tempo sendiri, apakah sudah memberikan keterangan?
Ya, Fani, tentu saja kita ingin mengetahui sebenarnya apa yang kemudian yang menjadi respon dari pihak redaksi majalah Tempo.
Terkait aksi damai yang akan berlangsung nanti sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Namun kita belum bisa mengkonfirmasi hal tersebut.
Karena memang masih ada meeting internal di dalam gedung.
Sehingga kemudian kita harus menunggu seperti apa keputusan dari redaksi majalah Tempo untuk merespon aksi damai ini.
Tapi yang jelas aksi damai ini seperti yang kita ketahui memang berdasarkan kepada unggahan dari majalah Tempo pada 26 Februari 2018 yang lalu.
Di mana ada gambar karikatur yang menggambarkan ada seorang pria dengan menggunakan jubah begitu.
Dan sedang berbincang dengan seorang wanita berbaju merah.
Dan ini diinterpretasikan oleh Ormas FPI sebagai penghinaan terhadap ulama Rizik Sihab.
Yang memang mereka katakan ini adalah sebuah bentuk pembunuhan karakter terhadap ulama mereka, Rizik Sihab.
Tapi kemudian jika kita telusuri atau kita lihat lebih detail, tidak ada pencantuman nama di sana.
Tidak ada identitas identitas yang terkait dengan Rizik Sihab di gambar tersebut.
Lalu kemudian ini dipermasalahkan.
Tuntutan mereka adalah redaksi majalah Tempo diminta untuk memberikan klarifikasi maksud apa.
Yang kemudian ingin disampaikan terhadap unggahan di majalah tersebut.
Dan juga mereka meminta redaksi majalah Tempo untuk meminta maaf secara langsung.
Dan kemudian memuat permintaan.
Maaf mereka tersebut di halaman majalah Tempo sebanyak satu halaman.
Apakah kemudian ini akan direspon sesuai dengan tuntutan tersebut?
Kita akan tunggu bersama karena ini kita juga masih melihat koordinasi pengamanan masih berlangsung.
Dan skenario-skenario khusus untuk pengamanan ini kita tidak bisa sampaikan saat ini.
Karena masih menunggu personil pengamanan yang juga akan datang dari berbagai polsek dan juga polres.
Untuk mengamankan jalannya aksi damai yang akan berlangsung pada pukul.
Baik, terima kasih Femi Afriyadi atas laporan.
Nanti kita akan kembali untuk melihat bagaimana perkembangan selanjutnya dari aksi damai ini.